Handle, Boy. Ya kalau menurut gue sih nggak usah.
Kalau kita mau menang sama mereka, kita harus lebih cerdas daripada mereka. Tapi kalau mereka tetap kasar sama kita, ya masa kita diam aja sih? Ya kita sih bukannya diam, Kal. Cuman kita biarin aja mereka main kasar terus kayak gitu. Maksud lu gimana nih?
Gue gak ngerti nih. Gini loh ya, tadi sih gue ngeliat mereka tuh cuma jago 3 pemain doang.
Sekarang posisinya target man, ya. Karena Ian posisi depan gawang, jadi tinggal langsung sikat. Mondi sama Haikal tetap bayang-bayang. Oke? Ya. Ya, ini sih baru rencana ya.

Kamu belum jawab loh pertanyaan aku. Kamu kenapa nggak jadi ke sana?
Udah deh, gak usah dibahas itu nanti aja.
Mendingan kita makan dulu.
Lo kenapa sih nggak jadi ke Singapura?
Udahlah, udah nanti aja kita makan dulu ya.